Aduh, gue lupa ada PR matematika.
Duh, mana catatannya di Opi lagi.
Gimana ya? Gue belajar gimana dong?
Apa balik ke rumahnya lagi?
Gue tuh tadi lihat keluar nama surat dari Era, terus.
Terus kayak dia seneng banget dia cium surat itu.
Dia tuh kayak naksir sama Era, gue sakit hati.
Lo yakin kalau Glenn tuh seneng dapet surat dari Era?
Gue nggak bohong, gue tuh lihat sendiri, tau nggak?
Barusan aja Glenn itu mempermalukan Era depan teman-teman.
Dia tuh ngerobek surat dari Era.
Dan Glenn juga bilang kalau sampai kapan pun dia nggak akan suka sama Era.
Udah deh, mending sekarang lo temuin Glenn, lo ngomong sama dia.
Kenapa?
Ini, gue tadi baru aja nolak cintanya si Era itu.
Kurang ajar ya, udah tahu gue tuh cowok lu. Tetep aja nekat dia nembak gue.
Nyebelin banget kan, gue tolak aja mentah-mentah.
Bukannya kamu suka sama Era?
Suka sama Era? Eh, gue cuma suka sama lo.
Nggak ada era-era tuh, nggak ada.
Brengsek!
Sih bedanya gue dibandingin Laura?
Glenn tuh bener-bener keterlaluan.
Ra, lu percayakan sama gue.
Gue gak suka tuh sama si Era.
Kenapa sih kok Glenn gak bisa nerima cinta aku?
Dia lebih milih Laura daripada aku. Apa sih lebihnya dia?
Edo sayang, please, please jangan bunuh diri. Oh my God, oh my God. Ah, ah.
Aduh, aduh, jangan, aduh sayang, jangan, aduh, cerita dong sama mami sayang. Why?
Aduh. Era tuh nembak Glenn, tapi Glenn tuh nolak cinta Era.
Dia malah milih Laura.
Oh baby, aduh, aduh. Jangan banding-bandingin diri kamu sama anak tukang cuci itu, sayang.
Sayang, sayang, denger ya. Kamu itu lahir dari keluarga yang sangat terhormat.
Ya sayang ya, bukan dari tukang cuci, sayang.
Dan kamu jauh lebih cantik. Aduh, lebih berkelas daripada si Laura itu.
Oh, baby. Aduh, aduh, turun, turun, lepasin, lepasin. Udah lepasin dulu ya, sayang.
Ya, Mami nanti kasih tahu caranya.
Oh, kamu deketin aja orang tuanya Glenn.
Udah, Era udah deketin Pak Tarzan, tapi tetap aja Glenn nggak suka sama Era.
Gini, besok kamu undang Pak Tarsan aja ke sini, ya.
Sama Glenn untuk buka puasa. And then selanjutnya kamu kasih ke Mami aja biar Mami yang ngurus ya.
Bener sayang, percaya sama mami ya. Just believe me, okay? Ya.
Aku pulang dulu ya. Iya.
Lagian kamu aneh banget. Pulang dari sekolahnya pakai mobil, tapi balik ke rumah kamu malah jalan kaki. Gimana sih?
Aku kayak gitu kan karena aku pengen jalan lama sama kamu.
Sebenarnya sih aku mau mampir ke rumah kamu. Cuman aku takut. Takut kamu dimarahin sama Tante Merry.
Aku pulang dulu ya.
Mana catatannya di Opi lagi.
Belajar gimana dong?
Apa balik ke rumahnya lagi?
Balik aja deh.

Hey. Pakai punya kaki lagi. Monyet. Aduh, aduh, aduh.
Aduh, pantat.
Gue.
Lu ngapain sih di sini? Eh, Lucky. Eh, sebelum gue jawab pertanyaan lo, lo jawab dulu pertanyaan gue.
Ngapain lo juga diem-diem di kamarnya Opi?
Eh, urusan gue pacarnya.
Besok gue ada PR.
Layar depan bisa direbut sama Tante Merry gue.
Eh, Dim, kenapa sih gue selalu dimusuhin sama Tante Merry?
Hah? Udah dia tuh.
Tua, sok muda, belagu, terus dandanannya norak.
Gue gak suka sama dia.
Kok bisa dia yang jadi tantenya Opi?
Gue juga gak suka sama Tante Merry.
Udah so cantik, judes, galak.
Pikiran kita sama ya.
Gue pikir lu mau ngebela dia.
Ya suara laki geningan.
Ya gak mungkin lah gue belain dia secara ya.
Dia tuh so cantik.
Terus udah gitu orangnya itu suka nyuruh-nyuruh seenak udelnya.
belum lagi tuh kan ternyata
Iya, bener, bener. Tapi kenapa dia bisa kaya?
Jangan-jangan dia bisa kaya karena salah warisan.
Pasti dia itu salah warisan.
Siapa yang sok cantik, hah?
Kalian manggil saya nenek lampir, gitu?
Jelema-jelema tidak tahu diuntung kalian ya.
Kalian menjelek-jelekan saya di belakangnya.
Kalau tidak suka mah bilang saja tidak suka.
Tidak ada? Sok.
Pergi. Kalian berdua pergi dari rumah saya.
Saya mau ngajak Bapak buka bareng di rumah saya.
Saya senang sekali.
Besok, Pak. Soalnya mami dan papi saya pengen banget kenal sama Bapak.
Apa saya perlu ngajak Gatot?
Wah, kalau bisa sih iya, Pak.
Soalnya ya Bapak tahu sendiri lah.
Dan ternyata mami aku tuh nggak keberatan.
Malah dia pengen banget ketemu sama Glenn.
Saya pasti akan datang ke sana.
Saya tidak mau lihat tampang kamu deui nya.
Benar-benar tidak tahu terima kasih pisan kamu teh penipunya.
Dan saya tidak mau pelihara penipu di rumah saya.